Ribuan anggota Front Pembela Islam atau FPI di Purwakarta, Jawa Barat.
Minggu pagi berkonvoi di jalan utama Kota Purwakarta.
Aksi massa ini menolak kriminalisasi terhadap ulama.
Dengan tema Parade Tauhid Jilid 3.
Anggota FPI di Purwakarta, Jawa Barat ini melakukan long march.
Melalui Jalan Veteran dan Jalan Sudirman di pusat kota Purwakarta.
Aksi massa FPI ini menutup seluruh badan jalan.
Hingga menyebabkan kemacetan di sejumlah titik.
Aparat kepolisian melakukan pengalihan arus guna mengurai kemacetan.
Aksi anggota FPI ini terkait dengan rencana pemeriksaan Imam Besar FPI Rizieq Shihab.